Sejumlah pedagang mengaku ada peningkatan penjualan setelah pemerintah kembali memberangkatkan jemaah haji ke Tanah Suci tahun ini.
Ya kita stok barang pun nggak berani gitu banyak lah ya, karena jamaahnya pun cuma 10 kloter aja.
Insya Allah ya kalau bisa nanti di umroh nanti, insya Allah kalau lancar umroh, insya Allah lah rezeki pun baik.
Ya agak sudah kita bilang 25% lah. Kalau kita bilang ini tahun lah.
Karena walaupun hajinya cuma 10 kloter, tapi alhamdulillah, nah, kita pun bisa menambah barang.
Pembeli yang datang biasanya memesan kacang Arab, kismis, kurma, air zam-zam.
Namun, tak sedikit juga yang membeli kopiah dan sajadah.
Stok, ya adalah stok untuk apa ini?
Pemulangan haji ini. Berapa banyak, Pak? Apa
Biasanya kurma, kismis.
Kacang-kacangan lah.
Yang paling banyak dicari.
Tahun ini ya masih berkurang lah karena kloternya pun kan berkurang ini tahun ini.
Kalau tahun lalu sama sekali nggak ada, Pak? Tahun, udah 2 tahun, Pak.

Para pedagang oleh-oleh dari Tanah Suci di kawasan Pajak Ikan Lama biasanya menggandakan persediaannya pada musim haji seperti ini.
Para pembeli biasanya datang dari seluruh penjuru Sumatera Utara maupun Aceh.
Tahun ini Sumatera Utara memberangkatkan 3.777 anggota.
Jemaah haji yang terbagi dalam 10 kelompok terbang.
Jemaah haji dijadwalkan tiba kembali di tanah air mulai Sabtu pekan depan.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan, Sumatera Utara.